Pembunuhan Brigadir Yosua masih belum kunjung terungkap.
Namun berdasarkan hasil rekaman CCTV pada 8 Juli lalu,
Putri Candrawathi atau PC dipastikan berada di TKP pembunuhan Brigadir Yosua.
Yakni di rumah dinas Polri Duren 3.
Satu hari pasca kejadian, PC kemudian membuat laporan ke polisi.
Atas dugaan pelecehan seksual yang dialaminya.
4 hari berselang atau pada 13 Juli,
Pc mengajukan permohonan perlindungan ke LPSK.
Drama demi mendapatkan informasi dari PC masih terus bergulir.
Juli ketika Komnas Perempuan menemui PC di kediamannya.
PC enggan memberi keterangan dengan alasan trauma.
Hal serupa juga terjadi kala Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Atau LPSK menemui PC di rumah pribadinya pada 9 Agustus.
Padahal pada 7 Agustus PC sempat muncul ke hadapan publik.
Ketika hendak membesuk suaminya di Makobrimob.
Dan memohon dukungan untuk keluarganya.
Lika-liku lihai Putri Candrawathi yang terus berupaya menghindari.
Tanda tanya dan sorot media berujung pada penetapannya.
Sebagai tersangka pada 19 Agustus 2000.
Sudah ditetapkan sebagai tersangka. Ya. Banyak teman-teman mungkin yang bertanya,
Kapan diperiksa? Ya, kita sebenarnya yang bersangkutan sudah kita lakukan pemeriksaan sebanyak 3 kali.
Seyogyanya juga kemarin harusnya yang bersangkutan kita periksa, tetapi kemudian muncul surat sakit dari kedokteran, dari dokter yang bersangkutan dan meminta.

Sidang kode etik Irjen Ferdy Sambo, PC awalnya juga diagendakan untuk diperiksa di Bareskrim Mabes Polri. Ia dinilai
Menjadi satu-satunya kunci yang mengetahui latar belakang dan pemicu pembunuhan Yosua.
Hingga kini keberadaan dari Putri Candrawathi pasca ditetapkan sebagai seorang tersangka.
Masih menjadi tanda tanya.
Pasalnya apabila kita berbicara soal kediaman pribadi dari Sambo dan Pece.
Yang berada di Jalan Saguling saat ini masih terpantau sepi atau minim akan aktivitas.
Kendati demikian, penjagaan dari pihak keamanan pribadi dari keluarga.
Masih terus dilakukan sehingga kami tidak bisa mendekat kediaman dari Sambo dan Putri Candrawathi.
Namun apabila kita berbicara soal seseorang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka,
Seharusnya orang yang bersangkutan itu sudah ditahan oleh pihak berwajib.
Namun kini yang jadi pertanyaan, apakah wajar apabila seseorang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka
Dari adanya pembunuhan berencana yang dikenakan hukuman lebih dari 5 tahun malah tidak ditahan hingga saat ini?
Pihak kepolisian menyebut sudah 3 kali PC diperiksa penyidik.
Namun sejauh ini pihaknya tidak pernah mau memberikan keterangan.
Baik kepada Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban maupun Komnas HAM.
Usai ditetapkan sebagai tersangka, kuasa hukum dari PC seolah ikut bungkam dan sulit untuk memberikan pernyataan.
namun pada tanggal sembilan belas agustus dua ribu dua puluh dua tim cnn indonesia berhasil menerima pesan singkat pernyataan dari arman hanis sebagai penyidik
pernyataan dari arman hanis sebagai penyidik
Pernyataan dari Arman Hanis sebagai berikut.

Tentu memiliki pertimbangan tersendiri dalam menetapkan klien kami Ibu PC sebagai tersangka.
Kami berharap seluruh proses dapat segera dilimpahkan ke pengadilan agar segala konstruksi kasus ini dapat diuji dalam proses persidangan.
Clarissa Aradia, Warsa, Jakarta.